Sakit, biaya mahal, atau bahkan tidak cukup biaya.
Itu semua menjadi momok yang ditakuti setiap orang.
Hadirnya asuransi kesehatan menjadi jawaban.
Untuk membantu meringankan hal tersebut.
Banyak asuransi kesehatan yang bisa jadi pilihan.
Mulai dari milik pemerintah hingga swasta.
Lalu harus pilih yang mana?
Berikut liputan produser lapangan CNN Indonesia,
Swasta. Kenapa? Disediain kantor. Pakai BPJS. Karena kalau BPJS itu lebih mudah pembayarannya. Kalau asuransi lain kan pembayarannya harus ya ini itu gitu. Pakai dua-duanya. Ya biar safe aja sih. Ya, mungkin.
Jawaban yang pertama kali terbesit adalah masalah kesenjangan ekonomi jika kita membandingkan BPJS Kesehatan dengan asuransi swasta. Namun, apakah kita hanya memfokuskan pada aspek itu saja dalam memilih asuransi? BPJS Kesehatan memiliki tingkatan dalam kelasnya. Ya, seperti juga asuransi swasta. Lalu, apa yang membedakan? Wanita berumur 40 tahun ini.
Mengatakan sangat terbantu dengan adanya BPJS Kesehatan.
Operasi miom yang Rusmayani jalani pada 2000.
Beban biaya sebanyak 30 juta rupiah ditanggung BPJS Kesehatan.
Namun, ia tetap mengeluarkan uang untuk obat yang tidak masuk dalam daftar BPJS.
Yaitu sekitar 4 juta rupiah.
Rusmayani mengatakan BPJS Kesehatan masih memiliki kekurangan.
Yang perlu ditingkatkan mungkin pelayanannya ya.
Terus ya mudah-mudahan obat yang biasa tidak di cover.
Sekarang bisa di cover sama pemerintah, gitu, BPJS.
Ya, harga bagi kami kenaikannya hingga 100%.
Kayaknya terlalu berat ya.
Apalagi harus dalam keluarga harus 3 sampai 5 orang.
Udah cukup cukup berat deh.
Ya, satu alasan ekonomi ya.
Kedua, agak ribet kayaknya.
Kalau pakai asuransi swasta.
Ya mungkin karena pengetahuan saya kurang begitu banyak tentang asuransi swasta juga sih, kurang tahu.
Lalu, bagaimana dengan asuransi swasta?
Berbeda, Meli harus mengeluarkan iuran yang jauh lebih besar.
Satu tahun setelah membuat asuransi.
Meli pernah menggunakannya untuk operasi laser mata karena terkena glukoma.
Biaya sekitar 18 juta rupiah.
Dengan fasilitas perawatan,
Dan pelayanan VIP.
Tidak perlu dibayarkan sama sekali.
Namun, bagi Bailey,
Memang kekurangannya adalah preminya yang cukup mahal.
Kalau kita mau klaim, mau masuk rumah sakit.
Itu pun juga prosesnya lama banget.
Bisa dari pagi sampai sore bisa masuk dapat kamar.
Terus juga kalau kita mau keluar gitu.
Mau ngurus surat-surat kepulangan.
Tembus obat itu bisa seharian.
Jadi kita juga kan udah capek di rumah sakit.
kita suruh nunggu begitu lama juga tambah capek lah

Tapi kalau beda dengan swasta.
Itu langsung dapet, cepet banget gitu.
Ya, dari keduanya sudah jelas memiliki harga pelayanan dan fungsi yang berbeda.
Lalu kita harus pilih yang mana?
Apa harus dua-duanya?
Karena BPJS itu juga penting.
Karena menjangkau di banyak klinik.
Atau puskesmas di sekitar kita.
Dan itu untuk paling tidak dengan premi yang murah.
Kita bisa mendapatkan manfaat yang lumayan bagus.
Dan jika toh ada tindakan lebih lanjut.
Atau penanganan lebih lanjut.
BPJS juga bisa merujuk ke rumah sakit yang lebih tinggi.
Untuk memilih asuransi adalah tentukan kebutuhan kita.
Tentukan kemampuan kita.
Cari informasi banyak tentang asuransi yang kita butuhkan tersebut.
Berdasarkan data BPJS Kesehatan,
Dari tahun 2015 hingga 2018.
Jumlah pengguna BPJS saat ini mendekati total keseluruhan penduduk Indonesia.
Berbeda dengan asuransi swasta.
Jumlahnya memang terpampang jauh.
Dari tahun 2015 ke 2018.
Ya, dari data tersebut menyatakan bahwa kesadaran masyarakat.
Akan pentingnya kesehatan semakin meningkat.
Bagi penggunanya, asuransi kesehatan merupakan salah satu dari investasi.
Jadi ketika sakit tidak perlu takut menyusahkan keluarga.
Dan tidak usah menguras tabungan untuk membiayainya.
Sandra Insanasari, Andriawan Saputra, Jakarta.